Ya, Mas Al.
Oke, coba kamu tolong sekarang ke ruang kerja saya.
Cari map warna merah ada nggak di sana?
Kamu cari secara teliti ya.
Kalau sudah ketemu, kamu fotoin terus kirim ke saya.
Biar saya cek itu bener apa enggak mapnya.
Ingat, Andin jangan sampai masuk ruangan saya.
Suruh dia selesaiin tugasnya.
Sayang, makan dulu ya.
Ayo dong makan dulu sedikit aja.
Makan dulu ya, sayang.
Nggak mau.
Papa kan udah janji.
Coba nanti aku tanya El deh.
Kamu harus tetap makan dong ya.
Taman. Mau nggak?
Iya udah, jangan ngambek dong. Yuk.
Tapi nanti abis jalan-jalan dari taman.
Rena harus makan ya.
Nanti Oma yang suapin.
Anak pintar, anak cantik. Yuk.
Udah, jangan ngambek dong.
Sayang mandinya cepetan ya.
Aku udah siapin sarapan buat kamu.
saya mau tidur dulu ya
harapan buat kamu
harapan buat kamu
harapan buat kamu
Halo, selamat pagi Bu Elsa.
Saya dari Bank Bumi Sejahtera ingin memberitahukan.
Bawa tagihan kartu kredit Ibu.
Kalau ibu tidak segera bayar.
Kami dari pihak bank akan datang ke rumah Ibu.
Pak, tenang aja, Pak.
Saya segera bayar.
Baiklah kalau begitu, kami tunggu.
Aduh, gimana ya?
Gak mungkin kan gue jual perhiasan lagi.
Bisa kacau kalau Nino tahu.
Gue harus desak Maharatu buat bikin perpanjangan kontrak secepatnya.
Biar mereka segera bayar honor gue.
Mas Al pasti marah nih sama aku.
Karena dia tahu aku udah punya anak.
Aduh, aku telepon dari tadi gak diangkat loh ini loh.
Udah lah wes ya Mbak Andin.
Kiki pusing liatnya.
Nanti Mas Al juga baik lagi kok.
Kiki yakin Mas Al itu sayang sama Mbak Andin.
Coba kamu tolong sekarang ke ruang kerja saya.
Cari map warna merah ada nggak di sana?
Kamu cari secara teliti ya.
Kalau sudah ketemu.
Kamu fotoin terus kirim ke saya.
Biar saya cek itu bener apa enggak mapnya.
Andin jangan sampai masuk ruangan saya.
Suruh dia selesaiin tugasnya.
Nanyain map merah di ruang kerjanya, Mbak.
Yaudah aku bantuin ya.
Mbak Andin kerjain tugas dari masalah yang lain aja ya.
Mana sih map merah?
Ini map merah.
Tapi ini bukan ya.
Ketemu surat hak waris papa saya untuk Roy.
Padahal di situ gue mindahin semua hak waris Roy untuk Rena loh.
Alhamdulillah ketemu bener ini suratnya.
tidak ada masalah
Itu benar suratnya.
Kamu sekarang bawa surat itu ke kantor saya ya.
Sih sing naruh meja.
Nanti aku aja yang ngomong sama Mas Al ya.
Nanti aku bilang kalau misalkan emang aku yang memaksakan diri untuk nganterin map merah itu ke dia.
Udah, kamu tenang aja ya.
Udah kalau Mbak Andin mau nganterin ini.
Yaudah, aku siap-siap dulu bentar.
ini buat saya tambahin
Bu, maaf, saya mau izin ke warung dulu ya. Mau beli tisu basah untuk Rena.
Kamu gak bawa?
Oke, jangan lama-lama ya.
Look, Rena, cantik ya?
Oke, Oma mau bikinin mahkota crown yang cantik buat Reina.
Rena tunggu sini ya. Jangan ke mana-mana ya, oke?
Oma mau tambah bunganya dulu.
Oke mas, mas. Lebih mesra lagi dong, Mas.
Kelihatannya penting banget.
Sampai harus diantar ke kantor.
untuk weng sama kakak melewati waktu ini

Oke, kita sekarang pindah spot ya.
Reni, ini tolong dibereskan ya.
Ini kan berkas waktu Elsa jatuh saat pemotretan dulu.
Mbak, Mbak Elsa. Elsa jatuh, Pak.
Operasi pembersihan rahim.
Jadi gini, Mbak.
Harusnya kan perpanjangan kontrak saya kan bulan depan.
Kalau bisa dipercepat aja.
Soalnya lagi butuh banget honornya untuk sekarang ini.
Lagi pula saya kan juga udah bertahun-tahun.
Jadi brand ambassador di Maharatu.
Dan sekarang pun.
Pak Al juga udah jadi suami kakak saya.
Jadi bisa kan?
Baik, Mbak Elsa, soal kontrak Mbak Elsa.
Nanti akan saya diskusikan dengan Pak Al ya.
Makasih banyak ya, Mbak. Ya, sama-sama.
Kalau honor gue dibayar lebih cepat.
Gue jadi bisa deh bayar semua utang kartu kredit.

sebentar ya mbak
sebentar ya mbak